Satu persatu kawanan pencurian barang inventaris.
Di salah satu kampus swasta di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Akhirnya ditangkap oleh unit reskrim Polsek Rappocini.
Ketiganya ditangkap petugas di kawasan salah satu rumah kos.
Di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Penangkapan berawal saat salah satu pelaku.
Dibekuk oleh polisi yang melakukan penyelidikan.
Usai mendapatkan laporan dari pihak kampus.
Setelah membekuk seorang pelaku, polisi kemudian membekuk dua rekannya.
Ketiga pelaku ini diketahui masih berstatus mahasiswa di kampus tersebut.
Selain menangkap pelaku, polisi juga turut menyita barang bukti.
Satu komputer beserta proyektor milik kampus.
Panit 2 Reskrim Polsek Rappocini, Ibda Ahmad Hajar menuturkan.
Modus pelaku beraksi yaitu dengan mendatangi ruangan.
Di dalam kampus pada malam hari.
Ketiganya diduga telah melakukan aksi pencurian ini.
Sejak 6 bulan lalu dan telah puluhan kali.
Mengambil barang elektronik milik kampus.
Pelaku ini mengambil barang itu pada saat malam hari.
Di salah satu ruangan, Bang, ya?
Di salah satu ruangan dalam pada kampus tersebut.
Berdasarkan daripada keterangan korban pihak kampus.
Kurang lebih daripada untuk CPU itu ada kurang lebih 10 unit.
Proyektor sama, kurang lebih 10 unit, sama dengan LCD.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Para pelaku diperiksa lebih lanjut oleh tim penyidik Reskrim Polsek Rappocini.
Pihak kepolisian juga akan memanggil pihak kampus yang menjadi korban pencurian.
Renhat Soplantila, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.